Yang punya mobil ditolak.
Yang punya sepeda diterima.
Sepeda butut lagi.
Udah butut punya bapaknya.
Kamu bawa motornya nggak bener.
Jalan jelek main hajar.
Pasti Eros bakal ninggalin si Kemet.
Tarik dulu, main naik.
Kemarin lu nggak dibolehin masuk.
Maksa pengen masuk.
Sekarang lu diajak masuk.
Lu nya nggak mau.
Saya hanya ingin memastikan, Cup.
Sudah direstui berhubungan dengan Eros.
Lah, terus kenapa lu nggak masuk?
Kan udah direstuin.
Karena Eros nyuruh saya masuk.
Saya tidak masuk.
Supaya Eros penasaran.
Rumit juga ya.
Itulah seninya, Cup.

Hidup itu membosankan kalau mudah ditebak.
Iya.
Kemet pasti benar.
Tidak pernah salah.
Ogut nggak pernah bosan sama Porkas.
Ogut balik ya.
saya tuju banget
Lapar.
Kamu sih, Dang.
Kita jadi lapar.
Tahu si Dadang.
Pulang yuk.
Orang-orang pasti masih marah sama kita, Ceng.
Gara-gara kamu sidang.
Nangisnya teh keras.
Abang nggak mau Neng nemuin si Kemet lagi.
Bisa jadi dia emang dipelet, Bah.
Sopi ingat waktu pertama kali Aa Kemet lihat si Eros itu.
Akemet seperti orang kesirep, Bah.
Pasti dibaca bacain, Bang.
Ya.
kenapa mau dipelet orang
eh si abah
gak ada yang mau dipelet
kenapa mau dipelet orang
Abah.
Gak ada tuh orang yang mau dipelet.
Abah gimana sih?
Itu tandanya dia jarang jikir, Neng.
Sering mikir, Bah.
Emak juga dengernya mikir.
Makanya dia teh kena pelet orang.
Soalnya jarang jikir.
Assalamualaikum.
Bapak? Enggak.
Perjodohan kamu itu dibatalin.
Berarti kamu teh boleh pacaran sama Akemet.
Kemet bahagia dengernya.
Kamu teh mau nanyain emas sama bapak lagi?
Enggak, Emeh teh cuma lihat.
Si Kemet masih sayang sama si Sopi, Bah.
Iya, Bah. Tadi kan Abah dengar sendiri Aa Ajat bilang apa.
Kalau si Kemet didukunin dan masih sayang sama Neng,
Pasti orang tuanya yang datang ke sini minta tolong. Bukan temennya.
Jadi gimana ceritanya?
Tadi malam Eros teh mau kabur, Meh.
Tapi gak tau gimana Akemi, Akemet maksudnya, dia nyusulin Eros.
Di tengah-tengah perjalanan Eros teh ketemu sama bapak.
Eros teh ketakutan, ada mamanya Ajat di sana.
Mamanya aja teh mau kabur juga.
Kenapa tuh ada di situ?
Pokoknya dia ada di sana.
Kamu teh mau harus ceritain apa enggak?
Mau, mau. Gimana ceritanya?
Kan ini teh lagi diceritain.
Tadi pagi orang tuanya Ajat ke rumah Eros.
Eros teh udah takut, Meh.
Eros kira mau dinikahin hari ini juga.
Eros udah pasrah.
Kebayang kalau Eros dinikahin sama Ajat, Eros bakal dihina setiap hari sama mereka.
Alhamdulillah, mereka teh ke rumah Eros mau ngebatalin pernikahannya.
Tapi mereka tetap nggak lupa menghina Eros.
Maksudnya Eme teh bukan seneng karena kamu dihina, tapi seneng perjodohannya teh batal.
Teh gimana ceritanya?
Kan tadi udah Eros ceritain, Meh.
Lusa ada pasar malam di Sindang.
Suruh Eros ajak Eme ye.
Saya bisa saja bilang begitu ke Eros.
Saya juga bisa bilang ke Eme, kamu suka sama dia.
Iya, Met. Begitu aja.
Lo kasih tau Eme kalau Ogut suka sama dia.
Kalau kamu ingin sesuatu dikerjakan dengan baik, kamu harus lakukan sendiri.
Begitu amat lu, Met, sama temen.
Idoi, Akum, Aceng, sama Dadang.
Dari siang belum pulang.
Kayak ada suara orang nangis.
Ri, ada apa? Ada apa, Ri?
Ada setan, Met. Setan di sana.
Setan nangis, Pak. Setan lapar, setan lapar. Pasti anak-anak.
Ayo cepat.
Jangan, men, men, men.
Di sana ada setan.
Kerja yang rame aja lah.
Aceng, Akum, Idoi.
Tunggu, saya ikut.
Kak Dewi.
Met? Kok lu nggak sedih sih, Met?
Met, tunggu, Met.
Yang punya mobil ditolak.
Yang punya sepeda diterima.
Sepeda butut lagi.
Udah butut punya bapaknya.
Eros sukanya sama yang butut-butut.
ya saya juga suka
saya juga suka
saya juga suka
saya juga suka
saya juga suka
saya juga suka
saya juga suka
Aa bisa nggak sih pakai sepeda?
Hakim bekas pembalap.